Sementara lintasan kereta lainnya masih didominasi oleh tikungan dengan radius kecil.
Baik itu anak-anak, teenagers, ataupun dewasa, ataupun sampai dengan senior people gitu.
Kita harusnya masukkan ke dalam US dollar.
Tetapi kalau dari LPDP itu setahu saya agak terbatas pilihan universitasnya gitu.
Cara hidup masyarakat Lebo juga tergambar dari arti namanya.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik Kemkominfo,
Nah, apa yang Mbak Melody ketahui?
Sementara relokasi warga terdampak rob perlu waktu yang tidak singkat.
Di kawasan Gempol terdapat kedai roti legendaris yang sudah berdiri selama 65 tahun.
Ada sekolah di Kabupaten Bandung.
Biar kita nggak bener-bener off latihan banget, karena ya kalau misalnya off latihan banget kan juga kasihan juga.
Korban dipastikan akan mendapatkan pelayanan yang lebih baik.
Dalam seperti ini kan ada yang sudah naik kereta dari Surabaya ke Kartanegara.
Terus ada suara seperti kompor begitu.
Dengan dana 45.120 miliar rupiah.
Itu adalah program khusus.
Jadi setiap orang tuh memiliki kemampuan yang berbeda-beda, kondisi yang berbeda-beda.
Read about it in different books or stuff, but come and see. We want people to come out and learn about this stuff, but also.
Pepohonan menjadi penjaga hati.
Karena alasannya ya. Karena janji gue kan karena tahun sebelumnya gue nggak main banyak di DBL, yang karena gue ke Jurnas itu.
Ya Yuda, jadi memang saat ini saya berada
Masyarakat diingatkan agar tak abai dan tetap waspada selama masih berada dalam masa pandemi COVID-19. Tika Beremau, Devi Fitri.
Sebuah prosesi adat perkawinan masyarakat Minangkabau di Kota Solok.
Untuk bisa aku pelajari, oh partai ini yang benar, oh partai ini yang bagus gitu loh.
Aku sama Caca emang apa, kayak bisa bareng gitu loh sampai timnas katanya gitu.
50% itu bokap gue bayar.
Terus kemudian kita juga melihat bahwa ini bisa jadi semacam.
Waktu itu kerja di Amerika.